Makasih ya untuk browniesnya.
Emangnya kamu udah makan, Nak?
Ini mau makan lagi.
Iya, tadi tuh mama datang ke studio.
Tapi kamunya udah pulang.
Aku buru-buru soalnya banyak tugas.
Emang nggak boleh ya?
Boleh sayang, boleh.
Sebenarnya saya bener-bener bingung, Mbak.
Saya nggak tahu.
Saya nggak tahu.
Haram atau enggak.
Bener gak tahu.
Buat apa lagi, Mbak?
Halus dan suci.
Telah mengangkat tubuh ini.
Jiwa raga dan seluruh.
Kamu udah jenguk ibu?
Saya bener-bener bingung.
Apa yang harus kamu lakukan, Ratih?
Aku tahu kamu pasti marah sama ibu kamu.
Sama kayak aku.
Aku gak pernah terima ibu aku menikah lagi dengan laki-laki muda itu.
Aku aja marah sama mamaku.
Mbak Fitri, halo.
Sepertinya waktunya sudah habis.
Gimana kalau besok aku telepon kamu lagi untuk lanjutin ceritanya?
Oke Ratih, makasih ya.
Baik pendengar setia Damai FM.
Sampai di sini dulu Suara Hati Ibu hari ini.
Sampai ketemu besok di jam dan gelombang yang sama.
Lo, malam ini aku pulang sendiri ya.
Pengen sendiri aja.
Yaudah, terserah kamu.
Ini masih ada brownies.
Buatan mama kamu tadi.
Kalau nggak mau aku kasih satpam nih.
Dapat kali tuh anak.
Lilo, Fitrinya ada?
Ya, Fitri baru aja pulang, Tante.
Mau aku teleponin biar balik lagi?
Gak usah deh.
Iya, sama-sama, Tante.
Apa yang harus aku lakukan?
Kalau kisah hidup aku seperti Ratih.
Ibunya berkorban untuk masa depannya.
Tapi menjual tubuhnya pada pria hidung belang.
Kamu.
bisa diketek ajib butter
kalau kamu gak mau main gini
Mama datang ke studio, tapi kamunya udah pulang. Oh, maaf ya, Ma, aku.
Buru-buru soalnya banyak tugas. Kamu ada apa telepon Mama? Mama nggak boleh. Boleh sayang, boleh.
Ya, Mama cuma mau nanya aja. Nggak ada apa-apa sih, cuma pengen tahu kalau mama baik-baik aja. Mama baik-baik.
Aja kok. Mama berharap kamu juga baik-baik aja ya, Nak. Iya, Ma. Ya udah dulu ya. Aku banyak tugas nih. Iya, bye. Bye.
Sebenarnya aku masih sayang sama Mama. Aku cuma nggak bisa terima Mama harus nikah sama Victor.
Baik pendengar sekalian, malam ini kita akan membahas
Masalah Ratih yang kemarin. Aku coba telepon Ratih sekarang ya.
Kabar baik, Mbak. Kamu lagi di mana? Sekarang saya lagi ada di rumah sakit.
Dan semalam dia nggak sadarkan diri. Oh, jadi kamu jenguk ibu ya? Iya, Mbak.
Habisnya saya nggak enak sama nenek. Nenek selalu aja minta saya buat jenguk ibu. Ya jadi saya
Ke rumah sakit sekarang. Ratih, keadaan ibu kami semakin buruk. Biar bagaimanapun itu adalah ibu kamu, nak.
Nenek takut kamu menyesal.
Dokter sudah angkat tangan. Karena penyakit HIV AIDS itu belum ada obatnya.
Keadaan ibu kami semakin buruk.
Bagaimanapun itu adalah ibu.
Takut kamu menyesal. Dokter sudah angkat tangan.
Karena penyakit HIV AIDS itu belum ada obatnya.
Ayolah Rati, kamu jenguk ibu kamu sebelum dia meninggal, nak.
Aku mau jenguk ibu, Nek.
Dia dirawat di kamar yang berbeda.
Besok baru akan memberitahukan hasil labnya.
Jenguk mereka ya.